Saudara, di hari pertama Lebaran, lalu lintas di ruas jalan arteri Kalimalang, perbatasan Kota Bekasi dan Jakarta Timur padat di kedua arah.
Kemacetan di jalur Kalimalang berlangsung sejak pagi.
Antrean panjang salah satunya terpantau dari arah Pondok Kelapa, Jakarta Timur menuju Sumber Arta, Kota Bekasi.
Kepadatan lalu lintas terutama disebabkan banyaknya sepeda motor warga lokal yang hendak bersilaturahmi ke rumah sanak saudara mereka.
Arus lalu lintas di jalur utama Pantura Rabu siang padat.
Sejumlah kendaraan pemudik melaju dari Jabodetabek menuju Jawa Tengah.
Sebagian pemudik sengaja pulang kampung hari ini karena ikut melaksanakan sholat Idul Fitri di tempat rantau.
Antrean kendaraan juga didominasi warga lokal Cirebon yang hendak mudik lokal dan menuju tempat wisata.